Ya, organisasi profesi pewarta foto Indonesia mengecam keras dan juga serius terhadap pernyataan dari Erdian Aji Prihartanto atau yang lebih dikenal dengan Anji.
Yang melalui postingannya ia pun menilai ada kejanggalan pada foto karya dari Joshua Irwandi, fotografer yang mendapat grant dari National Geographic.
Nah, kita sudah bergabung nih melalui Zoom dengan Ketua Pewarta Foto Indonesia Pusat, Reno Esnir. Selamat malam, Bang.
Oke, selamat malam Angie. Iya, Bang, ini bagaimana tanggapan Angie sih? Mayfrey.
Iya, baik Bang, tidak apa-apa. Bagaimana nih Bang tanggapan dari pewarta foto Indonesia terhadap statement Anji yang dinilai justru menyangsingkan foto jurnalistik karya dari Joshua Irwandi ini?
Ya, dalam hal ini terkait foto tersebut, PFI sudah melakukan check and recheck ya, baik sama fotografernya.
Dan kepada Joshua langsung telah mematuhi, dalam intinya Joshua telah mematuhi kode etik jurnalistik, mematuhi prosedur perizinan dan mengikuti segala macam protokol kesehatan.
Yang diwajibkan oleh pihak rumah sakit ya dalam hal ini ya.
Sama makanya foto karya Joshua merupakan produk otentik karya jurnalistik.
Bang, ini saya lihat postingan terakhir dari Anji sekitar 2 jam yang lalu menyebutkan bahwa sudah ada komunikasi dengan sekjen dari PFI.
Itu bentuk komunikasinya seperti apa dan apa saja yang dibahas dalam pertemuan tersebut?
Atau komunikasi tersebut?
Ya, barusan juga dapat laporan ini juga dari sekjen kita bahwa saudara Angie sendiri katanya sudah mengkonfirmasi kepada sekjen kami.
Acara ini ya, makanya saya juga tadi kaget apakah ini acara maksudnya apa bisa di cancel apa tidak.
Cuma untuk konfirmasi bahwa saudara Angie katanya sudah menghubungi sekjen kami untuk secara telepon sebenarnya.
Untuk meminta maaf dan mengklarifikasi masalah ini.
Langkah selanjutnya apa berarti, Bang?
Untuk ke depan sih pewarta foto apa namanya?
Menunggu klarifikasi resmi aja sih sebenarnya dari saudara Angie ini.
Untuk diunggah paling tidak secara resmi di akun medsos gitu.
Oke, salah satu pernyataan yang disampaikan oleh Anji adalah dia tidak mempermasalahkan karya fotonya ya.
Tapi dia juga membahas soal penyebaran informasinya yang ada begitu.
Kalau dari Bang Reno sendiri menanggapinya seperti apa?
Ya, sebenarnya untuk masalah foto ya.
Sebenarnya saya jujur pewarta foto terusik dengan.
Adanya statement bahwa karya foto ini merupakan bentuk suatu yang bukan real.
Tapi ada bentuk provokasi penggiringan opini publik bahwa karya jurnalistik ini tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, saya agak terusik di itunya ya.
Statementnya beliau itu gitu.
Oke, tadi saat berkomunikasi mungkin Sekjen sudah sempat melaporkan juga ketika disampaikan keberatan akan pernyataan tersebut.

Ya, akhirnya menurut laporan saya juga katanya dia sudah berkomunikasi dan akan mengklarifikasi masalah statementnya di media sosial gitu, Mbak.
Itu aja sih.
Oke, dari adanya postingan dari Anji beberapa waktu yang lalu, kemudian juga ramai diperbincangkan di media sosial.
Hari ini juga, ini Ketua Tim Pakar Gugus Tugas COVID-19,
Wiku Adhisa Smito juga menyampaikan bahwa orang yang mengambil gambar dan juga menyebarkan foto jenazah itu dinilai tidak beretika.
Nah, kalau tanggapan Bang Reno terhadap statement tersebut seperti apa?
Ya, ya mungkin ya ini apa dalam hal ini masalah etika kebetulan saya juga agak kurang sependapat dengan apa Pak ini, mungkin ini diluruskan saja Pak, karena produk jurnalistik ini kan bisa memberikan informasi kepada masyarakat. Ya paling tidak untuk meluruskan masalah ini.
Oke, selain itu kan memang poin-poin lain yang juga dibahas oleh Anji ini adalah mempertanyakan keluarga saja kan tidak bisa biasanya untuk menjenguk jenazah atau pasien dari COVID-19.
Tapi ini kenapa pewarta foto bisa? Mungkin Bang Reno ini bisa membantu menjelaskan bagaimana kemudian prosesnya, protokol kesehatan seperti apa yang harus dilalui oleh pewarta ketika meliput begitu terutama di area zona yang sangat dekat dengan zona merah begitu ya, atau zona hitam bahkan.
Terhadap dengan pasien pasien COVID-19 atau jenazah COVID-19 ini?
Ya, dalam peliputan khususnya COVID-19 ini ya, saya menginstruksikan buat teman-teman yang di lapangan, khususnya pewarta foto, untuk wajib memakai APD lengkap dan memakai masker, apalagi dengan liputan seperti di rumah sakit atau pemakaman dan segala macamnya itu ya.
Karena kami juga sadar bahwa.
Bahaya akan mengancam terhadap diri kita sendiri.
Pokoknya standar untuk reputasi buat liputan di lapangan tuh kami sudah mengejarkan melalui dari pembagian masker dan alat hazmat sebelum COVID ini, pandemi ini berlangsung gitu, Pak.
Oke, kalau Bang Reno sejauh ini sudah ada komunikasi dengan Joshua belum, Bang, terkait dengan proses pengambilan foto yang kemudian menjadi viral ini?
Karena kan mulai dari tim gugus tugas COVID-19 ini juga.
Kemudian akan mempertanyakan ke pihak rumah sakit untuk sejauh ini komunikasinya seperti apa, Bang?
Apa yang disampaikan oleh Jokowi?
Kami betulan dari pengurus sudah berkomunikasi langsung ya dengan Joshua ya.
Awalnya tuh kita mengkonfirmasi bahwa foto tersebut benar real yang dikerjakan oleh Joshua.
Nah, makanya kita dalam hal ini terkait Joshua bukan antara pewarta foto atau tidak.
Kami melihatnya ini adalah produk foto jurnalistik.
Makanya kami dari PFI bergerak untuk mengklaim bahwa si saudara di siapa namanya itu menghubung-hubungkan dengan mengarahkan ke opini publik ini bahwa produk jurnalistik ini bukan.
Bukan mengarahkan ke arah publik.
Sebagai jurnalistik ini sebagai hoax gitu loh, Pak.
Intinya sih ke sana.
Tapi kalau Joshua sendiri sudah menceritakan berarti ya bagaimana kemudian prosedur yang harus dia lakukan, dia lewati hingga akhirnya foto tersebut bisa diambil ya, Bang?
Iya betul, betul sekali.
Sempat cerita tidak, Bang, bagaimana kemudian bisa pastinya perizinan sudah didapatkan ya hingga akhirnya foto tersebut bisa diambil?
Suara keputus ini.
Bang, terakhir Bang.
Kira-kira pembelajaran apa sih menurut Bang Reno ini yang bisa diambil oleh publik dari foto jenazah pasien COVID-19 yang kemudian viral di media sosial saat ini?
Ya, paling tidak bahwa jangan terlalu inilah beropini yang tidak menyudutkan para media yang ada di lapangan.
Karena kan kita sebagai jurnalis juga menyampaikan berita itu real berdasarkan fakta yang ada di lapangan.
Dan saya sih ya dalam hal ini untuk mengajak pada masyarakat bahwa kita bersosial media itu dengan inilah elegan lah, dengan fakta yang ada di lapangan.
Jangan sampai jangan menyudutkan para jurnalis yang ada di lapangan, intinya sih gitu aja, Mbak.
Oke, baik. Yang pasti dipastikan bahwa seluruh proses peliputan itu sudah mengikuti protokol kesehatan COVID-19 yang diterapkan oleh pemerintah dan juga sudah pasti dijalankan.
Oleh seluruh pewarta.
Baik, terima kasih banyak Bang Reno sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.